Bahwa pada pukul 15.30 waktu Indonesia bagian Barat baru saja terjadi kericuhan di depan gedung KPK.
Ini merupakan aksi damai dari HMS, Hidupkan Masyarakat Sejahtera.
Yang berlangsung ricuh, sekitar ada ratusan masa demo masuk ke KPK pukul 13.30.
Berusaha masuk setelah orasi tuntutannya penuntasan mega skandal keuangan negara seperti BLBI.
Sumber Waras, Reklamasi dan juga serta Seret Budiono dan juga Sri Mulyani.
Diinformasikan bahwa ada demo massa di depan gedung KPK yang dimulai sejak pukul 13.
Ada ratusan massa yang melakukan demonstrasi seperti yang bisa Anda lihat di layar.
Bahwa mereka berusaha untuk masuk ke gedung KPK.
Setelah mereka melakukan orasi.
Di depan gedung KPK.
Ini masa menuntut agar pemerintah menuntaskan mega skandal keuangan negara.
Ada beberapa seperti BLBI, Sumber Waras, Reklamasi,
Serta menyeret nama Budiono Sri Mulyani dan juga Darmin Nasution.